Kampungan itu ya?
Aduh, Ibu bikin malu aja sih, Bu.
Jang, jangan pergi dong.
Kalau kamu pergi, temenku siapa lagi?
Ujang juga terpaksa pergi ke Sukabumi buat nemenin nenek.
Kalau Ujang nggak pergi,
Nenek sama siapa?
Tapi kamu akan sering kan main ke sini?
Kalau Ujang main ke sini, ntar nenek sama siapa?
Ya udah deh, ntar aku aja yang main ke Sukabumi.
Tapi kalau udah di sana, jangan lupain aku ya.
Sebab Non Sinta udah baik banget sama Ujang.
Mikirin apa sih?
Bu, sekarang Non Sinta kayak apa ya, Bu?
Yang jelas sih pasti lebih cantik.
Tuh, kamu lihat gak fotonya di sana?
Cantik banget kan? Persis kayak artis.
Tapi mudah-mudahan Nonsita masih kayak dulu ya, Bu.
Sebelum dia berangkat ke Amerika.
Bu, Bu, Kayak Non Sinta pulang, Bu.
Non, apa kabar Non? Masih ingat sama saya?
Yang kampungan itu ya?
Saya emang dari Sukabumi, Non.
Pantes kampungan banget.
Right?
di mana tempatku
di mana tempatku
di mana tempatku
Jangan.
Apa?
Ibu bikin malu aja sih, Bu.
Tuan sama Nyonya masih di kantor, Non.
Mereka pesan sama Bibi suruh nyiapin makan buat Non.
Mereka pulangnya agak maleman.
Nyebelin banget sih mereka.
Udah tahu anaknya baru pulang dari Amerika, tapi.
Baik. Halo, Sinta. Gila lo, baru pulang, belum ketemu nyokap. Udah.
Pecicilan aja ke diskotik. Ah, udahlah biarin aja. Orang tua gue tuh udah gak peduli lagi sama
Gue tau nggak? Mungkin kali ya buat dibuang di Amerika. Dibuang ke Amrik? Enak banget.
Lu, Sin. Dikirimin duit ribuan dolar lagi. Gua mau banget tuh. Aduh, udah ya. Nggak usah pusing.
Urusin gue. Sekarang kita tuh mau party, party, party. Kalian ini gimana sih? Kenapa
Bolehin Sinta pergi. Coba, pergi ke mana dia? Sampai malam begini belum pulang. Maaf, Tuan.
Kami nggak berani ngelarang, karena Nonsitanya malah marah-marah. Tadi waktu saya mau nganterin,
Non Sinta tidak mau. Malah dijemput sama teman-temannya. Temennya cowok apa cewek? Tidak jelas.
Nyonya. Soalnya kaca mobilnya gelap. Sepertinya sih rame-rame, ada laki-laki sama perempuan. Maaf, maaf, Tuan.
Kalau saya nggak salah dengar tadi Non Sinta mau pergi ke diskotik. Apa? Ke diskotik? Aduh, Papa, gimana?
Kok malah pergi ke diskotik? Pasti semua pulangnya pada mabok. Aduh, nanti kalau semuanya pada mabok,
Siapa yang mau nyetir? Night, Mom.
Hei, kalian berdua.
Sibuk ya?
Sampai nggak sempat jemput anak kamu yang cantik ini dari bandara. Dari mana kamu?
Papi, sambut anak itu jangan pakai ngomel-ngomel. Ntar papinya cepet tua.
Enggak, Mak. Apa seperti ini juga kelakuan kamu di Amerika sana?
Keluyuran malam-malam, pergi ke diskotik, pulang-pulang mabuk. Of course. Of course.
Thanks ya, Pap, atas sambutannya.
Jam, bawa dia ke kamarnya.
Bawa dia ke kamarnya.
Aku digendong cowok.
Tahu nggak, tadi aku senang banget. Mas.
Udah, kalian keluar aja deh. Ini biar ibu yang ngurusin. Ayo, Jom, Jom. Ya Allah.
Udah Bibi anggap sebagai anak sendiri.
Dari bayi, Bibi rawat sama dengan Ujang.
Non, jangan kayak gini lagi ya.
Bibi jadi sedih.
Bingunglah aku dalam.
Bi, Sinta udah bangun?
Sudah saya bangunkan dari tadi, Bu.
Tapi belum bangun juga.
Anak itu jauh-jauh disekolahkan ke Amerika.
Kelakuannya malah jadi payah.
Mau diajarin bisnis, jam segini belum bangun.
Mau jadi pengusaha apa dia?
Papa, mungkin Sita masih kecapean kali.
Maklumlah, kan dia baru kemarin pulang.
Kecapean apa? Malamnya malah clubbing.
Aku udah kangen pengen makan.
Kamu itu satu-satunya pewaris perusahaan Papa.
Kamu harus belajar memanage perusahaan dari sekarang.
Tapi ngeliat kelakuan kamu semalam,
Mama jadi sangsi.
Apa kamu bisa memenuhi harapan papa dan mama?
Aku tuh bisa diandelin.
Kan semua ijazah aku nilai bagus-bagus.
Papa pengen lihat nanti.

Jangan lupa, susul Papa ke kantor.
Minta tolong Ujang buat nganterin.
saya ngaget di baju duluan ya
Lama banget sih ini orang.
Aku nggak salah pakai baju kayak gini?
Terus lo kuliah di mana?
Di Trisakti, Non, ambil fakultas hukum.
Bisa ternyata lo kuliah.
Enggak, Non. Alhamdulillah saya dapat beasiswa dari sana.
Yaudah, sekarang cepetan anterin gue.
Maksudnya lo nganterin gue pakai motor butut kayak gini?
Iya, Non, jangan salah Non, butut-butut gini jalannya udah jauh loh, Non.
Saya perkenalkan, ini putri saya yang baru saja kembali studi dari Amerika.
Dia nanti yang akan menjalani semua kegiatan di sini mewakili saya.